Sebenarnya tuh lo gak usah asal.
Nuduh gue dan Bella.
Pertama, gue gak nuduh lo.
Juga males sebenarnya, tau gak sih, ikut campur hubungan.
Gue pikirin adalah anak.
IPA sama IPS. Gimana caranya?
ih kenapa perasaan
gak ada sih
Musuh bebuyutan.
Kayak gini, tau gak sih?
OSIS, masa gak bisa ngelakuin apa gitu?
Ngomongnya. Udah belum? Udah ya. Bentar dulu botol.
Berhasil. Panik nggak? Panik nggak? Panik.
Masa enggak? Coba coba lihat, gue mau lihat gimana sih romantis.
Rara sama Davin. Kok nggak ada?
Gimana sih Bel? Nih. Eh, jangan marah dulu dong.
Eh, tunggu. Kan kita masih.
Nonton bioskop. Tahu ah. Ya, tunggu. Aldino sama
Dihukum kayak.
Iya, nggak usah, Bel. Nanti yang ada lo.
Gue bawain tempat sampahnya.
Lagi bersihin sampah kan di sini?
Nanti semuanya taruh di sini aja.
Jadi lu gak perlu capek-capek, ya.
Gue gak butuh bantuan lo.
Mending kamu pergi sekarang.
Dan buang tempat sampahnya ke asalnya.
Lo gengsi ya sama gue ya?
Udahlah, gak usah gengsi.
Mau ngapain sih?
Gengsi nggak gengsi.
Ya harga diri lu sekarang juga udah jatuh kan?
Gara-gara hukuman ini.
Gue bersyukur banget.
Karena gue gak perlu capek-capek.
Untuk ngebalas kelicikan lo ke gue.
Itu loh, yang bokap lo mau menjarain gue.
Eh, lu bisa pergi gak?
Dan dari sini.
gue harap lo sampai jumpa
Bahwa kelicikan gak pernah menang, bro.
Ngapain panas-panas gini di tengah lapangan?
Jadi mereka tuh ketahuan nguping.
Pas gue sama Rifki dipanggil ke ruang BK.
Terus kok ada Rifki juga sih?
Ya ngecap lah biasa botol kecap.
Lo ngerti bahasa Indonesia kan?
Gue bilang pergi.
Iya, emang gue mau pergi.
gue udah di sini
Lagian ngapain juga gue di sini?
Lu berharap gue bantuin lu?
Gak mungkin lah.
Tanya aja temen lo ya.
Gue bantuin ya.
Nanti kalau Pak Togar lihat, lo juga bisa kena hukuman.
Gak apa-apa kok.
Anggap aja ini permintaan maaf atas sikapnya Rifki.

Saya cuma bantu kok, Pak.
Yang saya suruh bersihkan itu Aldino sama Airin.
Tapi saya cuma bantu kok, Pak.
Kenapa saya suruh mereka bersihkan?
Supaya mereka disiplin dan berani bertanggung jawab.
Kau ini sama aja tidak mendukung disiplin.
Kau ikut bersihkan ini semua sampah.
Dari ujung sana, ujung sana.
Kau mau sok-sokan.
Biar dibilang kau rajin begitu.
Biar dibilang kompak gitu.
Eh, kalian berdua juga salah.
Membiarkan orang lain membantu pekerjaan kalian.
Padahal itu harusnya tanggung jawab kalian.
Jadi gini sebenarnya, Pak.
Hukuman kalian saya tambah.
Eh, masa dikurangin?
Pak, gini Pak.
Saya jelasin dulu, Pak.
Itu Riva inisiatif sendiri, Pak.
Buat bantuin kita.
Bukan kita yang minta kok.
Eh, kau diam.
Mau ditambahin hukuman lagi?
Enggak, Pak, maaf, Pak.
Aldino, ini tempat sampah pindahin ke sana.
Nanti kau balik lagi.
Udah bersihin semua.
Ini nggak bisa dibiarin.
Anak IPS tuh selalu bawa bencana buat anak IPA.
Dari dulu nih ya.
Anak IPS udah ngeselin tau gak?
Kita harus kasih perhitungan ke mereka.
Kalian semua jangan cari gara-gara lagi deh.
Nanti urusannya malah makin panjang.
Dan gak selesai-selesai.
Masa kita mau diem aja sih, Ra?
Kita tuh harus jaga harga diri kita sebagai anak IPA.
Jangan mau harga diri kita tuh diinjek-injek terus sama anak IPS.
Tapi sekarang itu situasinya lagi panas.
Nanti kalau Pak Togar tahu kalian mau balas dendam gara-gara masalah ini,
Kalian mau dihukum juga, hah?
Ya enggak sih.
Apaan lagi sih kanebo kering?
Lo bisa gak sih jaga sikap?
Gak usah kepancing sama keadaan gitu.
Yang lo lakuin tadi tuh bisa memperkeruh hubungan.
Segitu aja gak ngerti sih.
Kalau lu gak tahu apa-apa.
Ya kalau nggak tahu kejadian yang sebenarnya.
Tuh lo gak usah asal nuduh gue dan belain Aldino, oke?
Oke, pertama-tama gue gak nuduh lo.
Dan yang kedua, gue gak belain Aldino.
Gue juga males sebenarnya, tau gak sih ikut campur hubungan kalian.
Cuman yang gue pikirin adalah anak IPA sama IPS.
Gimana caranya biar mereka gak jadi musuh bebuyutan kayak gini, tau gak sih?
Udah ngomongnya.
Bentar dulu, botol kecap.
Aduh, apalagi sih? Hah?
Aldino tuh udah dihukum sama Pak Togar.
Jadi lu bisa gak sih gak usah ikut campur karena lo kesel sama Aldino?
Gue kasih tau sama lo ya.
Kalau gue emang dari awal mau ikut campur urusannya Aldino.
Gue udah bales tuh apa yang dia lakuin ke gue.
Apalagi dia udah jelas-jelas.
Mengatasnamakan bokapnya demi.
Sultan, itu buat minta maaf.
Di depan anak-anak sekolah.
Bokap gue sama sekali gak terlibat.
Demi apaan? Kenapa jadi diem?
Ngapain juga gue bilang-bilang masalah ini ke lo, ya kan?
Kecap tau gak?
Eh, tunggu udah.
Apalagi sih, hah?